Salam, salam sejahtera bagi kita semuanya.
Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Perry Warjiyo, Gubernur Bank Indonesia.
Sekarang sedang berada di Washington DC.
Pada hari Rabu, 20 April.
Ibu Menteri Keuangan dan saya.
Memimpin sidang kedua Menteri Keuangan dan Gubernur Bank Sentral.
Dalam kondisi global ekonomi.
Dan pasar keuangan global sedang menghadapi tekanan.
Tidak hanya karena pandemi COVID-19.
Tapi juga perang di Ukraina.
Salah satu yang dibahas adalah bagaimana.
Kita memperkuat stabilitas moneter dan stabilitas sistem keuangan.
Kita, negara-negara G20.
Memperkuat kerjasama untuk diversifikasi mata uang.
Baik perdagangan, investasi, maupun transaksi pembayaran antar negara.
Satu, yang kita sampaikan bahwa.
Diversifikasi currency.
Itu sangat penting diperluas.
Untuk menjaga stabilitas moneter dan stabilitas sistem keuangan.
Dan karenanya bisa mendukung ketahanan.
Negara negara, baik negara negara maju maupun khususnya negara negara berkembang.
Di G20 maupun negara lain.
Dalam menghadapi episode-episode tekanan global.
Atau krisis krisis yang terjadi di global.
Krisis pasar keuangan global.
Krisis mengenai COVID maupun sekarang.
Yang juga dampak dari perang Ukraina.
Bahwa diversifikasi mata uang.
Dalam perdagangan, investasi, transaksi pembayaran.
Itu mendukung stabilitas sistem moneter, sistem keuangan.
Mengurangi ketergantungan sistem moneter dan sistem keuangan dunia.
Terhadap satu atau dua mata uang dunia.
Indonesia bersama sejumlah negara di Asia.
Dengan Malaysia, dengan Thailand.
Dan juga dengan Jepang dan China.
Menggagas dan merealisasikan diversifikasi currency ini.
Dengan mata uang lokal.
Yaitu dalam kerjasama yang sering kita sebut.
Indonesia sekarang sudah mengimplementasikan empat.
Dengan Jepang, dengan China, dengan Malaysia, dan dengan Thailand.
Di mana transaksi perdagangan dan investasi bilateral.
Tidak lagi diselesaikan melalui mata uang dolar.
Rupiah yen, rupiah yuan, rupiah baht, rupiah ringgit.
Itu yang kita sebut local currency settlement.
Dan tentu saja ini juga sangat bermanfaat.
Bagi perdagangan investasi kedua negara dan di kawasan.
Bermanfaat bagi pertumbuhan ekonomi.
Bermanfaat bagi ekspor import.
Investasi PMA dan juga bermanfaat bagi dunia usaha dan perbankan.
Karena ini memperdalam juga transaksi keuangan.
Dan juga transaksi pembayaran antar negara.
Indonesia bersama sejumlah negara Asia.
Yang tentu saja ini adalah inisiatif dari Asia.
Apa yang kita kembangkan di Asia ini.
Bagi negara-negara lain khususnya.
Dan karenanya ini terus kita.
Suarakan di bawah keketuaan Indonesia.
Dalam presidensi G20 2022 ini.
Yang kita ingin kembangkan.
Untuk bisa menjadi acuan referensi global.
Di bawah presidensi Indonesia.
Periwajio, Gubernur Bank Indonesia menyampaikan.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.